Mama sama Tanti ngapain ke sini?
Terima kasih ya udah datang ke acara ulang tahun saya.
Ulang tahun. Iya, makanya Mama bikin pengajian untuk ibu-ibu. Iya, nggak apa-apa. Selamat.
Ulang tahun ya, Bu Sinta. Semoga usianya barokah. Amin.
Bisa ada di sini sih? Ya Allah. Semoga dia nggak tahu kalau ini acara 7 bulan.

Gimana caranya supaya Andi cepat pergi dari sini?
Di, Papa kan masih ada tamu. Nanti Mama.
Sampein izin cuti kamu, ya. Iya, nggak.
Apa-apa, mah. Makasih ya. Ya udah kalau gitu.
Tapi aku boleh ikut pengajian dulu dong.
Tapi kan di dalam cuma ibu-ibu.
Ndi. Kamu gak apa-apa? Nggak apa-apa, Ma. Aku beda ruangan aja nanti.
Jangan sampai Andi tetap di sini. Karena dia bisa tahu kalau ini sebenarnya acara.
7 bulanan Riri. Tapi gimana ngusirnya? Aku duluan ke dalam.
Ampun, gimana dong nih? Andi pokoknya harus cepat pulang. Dia nggak boleh ikut pengajian.
Kalau nggak dia bisa tahu semuanya.
Tante.
Bantuin beres-beres di dalam ya. Sekalian juga aku mau nyiapin makanan buat tamu. Iya, boleh, boleh.
Kamu pasti bersembunyi di kamarmu kan, Ri? Aku nggak akan sia-siakan ini. Aku akan paksa kamu keluar.
Kamar. Biar Andi menangkap basah kamu.
Aku mau lihat apakah kamu akan bertahan di dalam kamar itu, Ri.
Ma, Mama barusan denger gak? Itu kayak suara Riri kan ya?
Aku dengar suara Riri teriak, mah.
Gak mungkin, kan Riri di Kalimantan.
Tapi aku bener-bener dengar suara Riri jelas banget.
Coba aku cek dulu ya.
Mungkin kamu cuma halusinasi.
Itu kamu perasaan aja denger suara orang teriak.
Kita semua gak ada yang denger suara orang teriak kan?
Iya, pasti kamu salah, Dendi.
Ada apa ya? Hah?
Nggak denger suara orang teriak kan?
Gak denger kan kamu?
Papa gak denger.
Tuh, nggak ada.
Ma, Pa, aku jelas banget denger orang teriak minta tolong.
Dan itu suaranya Riri.
Coba aku cek dulu ya.
Andi. Jangan ke situ.
Tapi kan di dalam cuma ibu-ibu, Ndi.
Kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa, Ma. Aku beda ruangan aja nanti.
Jangan sampai Andi tetap di sini.
Karena dia bisa tahu kalau ini sebenarnya acara 7 bulanan Riri.
Aku duluan ke dalam.
Ya ampun, gimana dong nih?
Andi pokoknya harus cepat pulang.
Dia nggak boleh ikut pengajian.
Kalau nggak dia bisa tahu semuanya.
Tante, aku bantuin beres-beres di dalam ya.
Sekalian juga aku mau nyiapin makanan buat tamu.
Iya, boleh, boleh.
Kamu pasti bersembunyi di kamarmu kan, Ri?
Aku gak akan sia-siakan ini.
Aku akan paksa kamu keluar kamar.
Biar Andi menangkap basah kamu.
Aku
kita bisa kebelakangan lagi ya
Aku

Ma, Mama barusan denger gak? Itu kayak suara Riri kan ya?
Aku dengar suara Riri teriak, mah.
Gak mungkin, kan Riri di Kalimantan.
Tapi aku bener-bener dengar suara Riri.
Jelas banget. Coba aku cek dulu ya.
Mungkin kamu cuma halusinasi.
Itu kamu perasaan aja denger suara orang teriak. Kita.
Kita semua gak ada yang denger suara orang teriak kan?
Iya, pasti kamu salah, Dendi.
Nggak denger suara orang teriak kan?
Gak denger kan kamu?
Papa gak denger.
Tuh, nggak ada.
Aku jelas banget denger orang teriak minta tolong.
Dan itu suaranya Riri.
Coba aku cek dulu ya.
Andi. Jangan ke situ.